Sudah banyak kejadian orang korban tewas tenggelam karena diduga salah penanganan.
Orang tenggelam harus segera ditolong secara cepat dan tepat untuk mencegah air masuk ke dalam paru-paru.
Tapi bagaimana langkah pertolongan pertama pada orang tenggelam?
Seperti yang dirangkum dari laman web MD, yang pertama harus dilakukan adalah mencari bantuan dan segera keluarkan korban dari dalam air.
Jika berada di tempat wisata, cari penjaga atau hubungi nomor darurat.
Setelah berada di luar air, periksa saluran pernapasannya.
Dekatkan telinga Anda ke hidung dan mulut korban.
Lihat juga bagian dadanya untuk melihat apakah ia bernapas atau tidak.
Jika tidak ada tanda-tanda penapasan, cek denyut nadinya.
Karena itu akan sangat menentukan apa yang harus dilakukan untuk langkah berikutnya.
Jika tidak ada denyut nadi, lakukan cardiopulmonary resuscitation alias CPR.
CPR merupakan teknik mengopresi dada dan memberi napas buatan untuk seseorang yang detak jantung dan pernapasannya berhenti.
Mulailah pertama dengan menekan dada.
Cara menekan dada ini berbeda.
Untuk setiap umurnya. Untuk bayi, gunakan dua jari saja.
Untuk anak usia 1 sampai 8 tahun, gunakan satu tangan.
Sedangkan 8 tahun ke atas digunakan dua tangan.
Lakukan penekanan selama 100 sampai 120 detik.
Setelah itu cek apakah korban sudah bernapas.
Lakukan hal ini secara berulang.
Jika tidak bernapas juga, lakukan napas buatan.
Cara membuka jalan napas seseorang yaitu dengan memiringkan kepala ke belakang dan mengangkat dagunya.
Semoga saja langkah-langkah ini bisa menyelamatkan nyawa korban.
Sambil menunggu bantuan medis tiba. Tim Liputan CNN Indonesia.